Lalu apa betul Shin Tae-yong dan PSSI pecah kongsi?
Lalu apa sikap dari PSSI?
Kita akan bahas bersama Syarif Bastaman, Ketua Satgas Timnas Indonesia.
Dan juga nanti akan bergabung ada Akmal Marhali, koordinator dari Save Our Soccer.
Kita akan sapa ke Pak Syarif terlebih dahulu sambil menunggu Mas Akmal.
Pak Syarif, selamat malam.
Pak Syarif, jadi gimana nih tanggapan dari PSSI yang katanya pelatih Shin Tae-yong
Katanya sudah tidak mau melatih, khususnya sekarang ya di masa pandemi ya.
Ya, secara resmi PSSI belum menerima pernyataan itu.
Karena kami, saya sendiri ikut di Zoom meeting dua kali.
Itu cukup lama meetingnya dan kami undang secara proper sehari atau 2 hari sebelumnya.
Sehingga Sintayong tahu jadwal itu kita akan adakan Zoom meeting.
Dan kita bahas beberapa opsi dan salah satu opsi yang memang kita sampaikan adalah latihan di Indonesia.
Karena menurut pertimbangan kita dan urgensi yang ada.
Maka kita harus melakukan latihan on field, on ground itu segera. Dan itu di Indonesia.
Saya kira PSSI sudah melihat ini secara urgent, secara penting, secara.
Strategis karena PSSI akan menjadi tuan rumah, Indonesia akan jadi tuan rumah Piala Dunia Under 20 tahun depan.
Maka sudah benar saya kira PSSI menyampaikan bersikap memiliki sense of urgency yang sangat tinggi.
Ini bukan business as usual.
Kok bunyi suaranya gini ya?
Ya, silakan. Saya masih dengar suara Pak Syarif jelas kok.
Seperti itu, dan menurut saya satu, sekali lagi PSSI belum terima statement itu.
Kami juga mendengar kiri kanan. Atas bawah.
Lihat wawancaranya?
Iya, iya, iya. Tetapi itu berbeda sama sekali dengan apa yang kita bicarakan.
Ada dua kali kesempatan kami juga janjian berikutnya itu dengan Coach Indra untuk melakukan next Zoom meeting sama dia.
Tetapi dia tidak available karena dia bilang.
Ada dinner hari itu.
Tetapi di dalam meeting sebelumnya sekali lagi, di mana exco hampir semua hadir, saya juga diundang hadir dan diperkenalkan oleh ketua umum sebagai penanggung jawab timnas.
Dan kemudian ke depannya itu nanti saya bermitra dengan dia.
Kita sampai pada kesimpulan untuk melakukan TC di sini.
Nah, lalu kemudian dia bikin statement di media-media begitu ya.
Saya kira secara etika kurang tepat.
Setelah statement media-media itu sudah ada klarifikasi kah dari PSSI kepada pelatih Shin Tae-yong terhadap isu-isu yang berhembus sekarang ini ya?
Bagaimana ketidaknyamanannya dengan PSSI.
Kemudian.
Yang katanya visi misi PSS itu kemudian berubah dari ketika pertama kali ia ditawarkan.
Kemudian karena salah satunya juga mundurnya Ratu Tisha dari PSSI.
Kemudian patokan yang ditargetkan oleh PSSI kepada
Saya ingin luruskan dulu ini, jangan lari ke sana kemari ya.
Kita bicara soal kepelatihan.
Saya diberikan isi kontraknya.
Diberikan kontraknya, saya tahu isi kontraknya.
Jadi kenapa jadi melebar ke sana kemari, jadi ada Ratu Tisa segala macam.
Itu tidak ada di dalam isi kontrak.
Visi misi, visi misi yang mana?
Begini Mbak, baca kontrak itu.
Dalam sisi kontrakan sebetulnya dia penerima kerja.
PSSI pemberi kerja.
Kewajiban dan tanggung jawab kedua pihak itu diatur di sana.
Kewajiban PSSI tentu membayar.
Nilai kontrak secara bulanan, akomodasi, transportasi, dan seterusnya.
Itu terukur dan itu kita jalankan.
Bahwa sekarang dijalankannya itu adalah setengah harga.
Ya karena memang dia juga KPI-nya setengah kan begitu.
Pekerjaannya juga bahkan mungkin tidak setengah, bahkan nol.
Jadi yang harus diberikan oleh PSSI sudah diberikan full.
Dari si penerima kerja, kewajibannya adalah bekerja kan?
Bekerjanya itu apa? Bekerjanya itu melatih.
Anak-anak yang harus dilatih di mana? Di Indonesia, di sini.
Pemberi kerja minta, you kerja di sini.
Tidak ada itu klausul harus kerja di Korea.
Oke, jadi tidak menjalankan kewajiban.
Kalau tidak salah pelatih Shin Tae-yong itu kembali atau bertolak ke Korea sejak April.
Atau sejak Mei sudah tidak melatih lagi?
Kalau tidak salah April ya. April ya.
Sudah kembali ke Korea Selatan.
Ya, saya kira April.
Jadi dari dalam periode April sampai dengan hari ini, sampai dengan bulan Juni,
Praktis tidak ada kegiatan, tidak ada kewajiban yang dilakukan.
Oleh pelatih Shin Tae-yong dalam hal ini untuk PSSI, untuk timnas?
Pada saat COVID ini on the peak, saya kira.
Cukup masuk akal.
Kita juga tidak mau mencelakakan orang.
Tidak mau mencelakakan pemain maupun pelatih.
Jadi itu sih bisa dipahami.
Tetapi menurut pertimbangan kita.
Bulan Oktober kita sudah kejuaraan Asia kan.
Under 19, lalu persiapan Piala Dunia.
Kemudian sekarang tata kelola manajemen COVID di sini protokolnya juga.
Sudah baik, tidak lebih rendah dari di Korea loh.
Indonesia ini tidak lebih rendah dari Korea ya, harus dicatat.
Jadi kita putuskan, oke, kita harus di sini latihannya.
Apa susahnya dia datang ke Indonesia?
Oke, nah ketika itu ditanya.
Memang tidak mau melatih lagi.
Pak Syarif, saya potong sebentar karena juga sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Mas Akmal, selamat malam.
Mas Akmal, di ujung telepon ada Pak Syarif Bastaman.
Ketua Satgas Timnas Indonesia.
Saya ke Pak Syarif lagi.
Pak Syarif, jadi menyambung pembicaraan kita tadi.
Sejauh mana kemudian batas toleransi yang diberikan oleh PSSI terhadap pelatih Shin?
Saya kira PSSI kesekjenan sudah.
Dan juga direktur teknik sudah mengundang dia untuk datang minggu depan.
Ketika undangan ini sampai ke pelatih Shin.
Apa sudah ada jawaban, sudah ada respon?
Saya kurang tahu.
Tapi kita lihat datang atau tidak.
Apakah sikap dari PSSI seperti apa, Pak?
Jadi kita tuh harus bekerja dalam sistem ya.
Jadi saya tidak bicara orang.
Saya itu orang yang menghargai sistem.
Jadi pelatih itu harus melatih sesuai dengan pemberi kerja.
Dia yang diberi kerja adalah melatihkan tugasnya sebagai penerima kerja.
Pemberi kerja sudah minta, eh kamu bekerja dong.
Kalau dia bilang tidak sanggup, jadi bukan soal nama.
Kalau bilang tidak sanggup, ya udah kita duduk bersama bagaimana menyelesaikannya.
Indonesia.
Adalah pemberi kerjanya.
Kita ini tuannya gitu loh.
Jadi jangan kemudian dia yang ngatur-ngatur.
Itu di kontraknya juga jelas-jelas.
Di situnya dibilang kewajiban dia adalah memberikan upayanya yang terbaik untuk melakukan latihan atas timnas senior U22, U19, U16.
Sesuai arahan PSSI.
Kemudian wajib melaporkan setiap saat.
Wajib merancang program latihan dan seterusnya.
Jadi ini pure hanya masalah kewajiban bagaimana dia sebagai pelatih, sebagai penerima kerja.
Kan begitu.
Tidak ada info info atau informasi isu isu yang berhembus yang lain lain tidak sampai melebar ke arah sana berarti ya, Pak Syarif ya?
Saya bukan orang yang hidup berdasarkan isu.
Saya itu orang yang sangat, kalau saya nggak tahu orang lain.
I'm not interested in gossiping, politicking, that kind of things.
Nasi, no, no for me.
Saya juga menerima penugasan ini karena saya melihat Pak Ketua Umum ini punya sense of urgency tinggi.
Saya pikir demi merah putih, oke kita kerjakan.
Kebanggaan buat saya.
Timnas Indonesia akan menghadapi beberapa laga, akan.
Menghadapi beberapa gelaran.
Depannya. Artinya sekarang juga harus dikhususkan bagaimana latihan.
Masa kita tergantung pada satu orang? Come on, man. Indonesia ini 260 juta orang loh. Masa tergantung kepada Shin Tae-yong?
Bahkan walaupun namanya Ferguson kita tidak akan tergantung.
Oke, saya akan tanya tanggapan ke Mas Akmal terlebih dahulu, Pak Syarif.
Mas Akmal bisa mendengar suara saya?
Oke, Mas Akmal, tanggapan Anda terhadap hubungan PSSI kemudian pelatih Shin yang saat ini dikabarkan agak kurang baik, Mas Akmal?
Ya, ini bukan hal yang baru ya di sepak bola kita. Sebelumnya juga problem-problem semacam ini juga muncul.
Ketika misalnya terjadi pergantian kepemimpinan di federasi, kemudian terjadi perubahan perubahan struktur selalu muncul.
Nah, yang disayangkan memang kenapa kemudian.
Masalah ini menjadi konsumsi publik, seharusnya bisa benar benar dikomunikasikan dengan baik.
Sehingga hal-hal yang sifatnya rahasia atau pembicaraan yang di luar kepelatihan harusnya memang tidak dibicarakan di forum yang umum gitu.
Ini kan problem yang dihadapi oleh federasi sepak bola kita saat ini. Walaupun sebelum-sebelumnya hal yang sama juga sempat terjadi.
Entah itu sejak kepemimpinan Luis Milla atau pelatih-pelatih yang lain.
Nah, ini sebenarnya sih permasalahan ada di permasalahan komunikasi yang tidak begitu lancar yang terjadi ya.
Antara mungkin perantara sebelumnya atau kemudian dengan Rais sendiri. Yang menjadi persoalan harusnya sekarang adalah bagaimana kemudian problem ini bisa diatasi.
Sehingga yang muncul dari federasi ini bukan hal hal yang sifatnya sensasi, kontroversi, apalagi di masa COVID.
Seperti sekarang ini gitu. Saya sih berharap, Save Our Soccer berharap hal semacam ini bisa diselesaikan secara internal lewat komunikasi yang apa namanya.
Yang intensif sehingga yang muncul solusi dibanding apa namanya pemerintah atau kontroversi kontroversi yang muncul di sepak bola kita.
Oke, tadi Pak Syarif juga sudah sampaikan, artinya sudah PSSI pun juga sudah memiliki itikat baik dengan mengundang pertemuan melalui virtual ya.
Melalui daring dengan Zoom. Kalau saya tidak salah tadi.
Dua kali, kemudian juga di minggu ini juga sudah mengirimkan undangan untuk minggu depan paling tidak batas waktunya bisa bertemu.
Bisa untuk meluruskan masalah ini gitu.
Tapi kita juga dihadapkan bagaimana posisi dari timnas Indonesia yang harus dilatih gitu ya.
Harus dilatih, harus dipersiapkan karena tengah akan menghadapi laga-laga atau gelaran-gelaran penting ke depannya.
Akankah ini bisa cukup menghambat atau kalau tadi Pak Syarif bilang masih banyak kok pelatih-pelatih
Kita yang juga mumpuni gitu?
Ya, jadi artinya begini, Mbak. Pesan saya adalah itu Bapak yang tadi itu mungkin ya ada.
Benar juga bahwa kita harus fokus kepada masalahnya.
Jadi ini kan yang ribut masalah bahkan menjelek-jelekan PSSI.
Saya juga nggak tahu apakah itu benar atau tidak, tapi paling tidak yang beredar di luar itu cukup mengejutkan bagi saya.
Minggu lalu kami dua kali Zoom.
Ada meeting berikutnya yang kemudian dia cancel seperti yang saya katakan karena dia ada.
Dinner appointment katanya nggak bisa, ya sudah.
Gitu. Zoom meeting itu kita excited sekali karena saya baru ditunjuk dan saya kira kan harus berkenalan.
Mengerti diskusi detail dengan counterpart, ya kan, di antaranya adalah head coach.
Kita siapkan segala sesuatunya secara baik.
Dia sendiri waktu Zoom meeting itu hampir 2 jam itu sambil nyetir kok. Oke. Pak Syarif, saya ke Mas Akmal dulu.
Kita di office semua. Sebentar Pak Syarif, saya ke Mas Akmal dulu. Mas Akmal, tanggapan dari
Kehadiran pelatih Shin gitu ya untuk melatih timnas Indonesia sesuai dengan kewajibannya.
kalo ke bandara
Kita untuk menghadapi.
Gelaran atau laga.
Tentunya ke depannya.
Atau tadi seperti Pak Syarif sampaikan sebenarnya ya nggak masalah gitu.
Kita juga punya banyak pelatih pelatih mumpuni itu kalau misalnya pelatih Shin juga tidak ada di sini, tidak ada di Indonesia.
Ya, problemnya kan sekarang tinggal bagaimana kemudian federasi menyikapi sikap yang dimunculkan oleh Sintayong saat ini gitu.
Bisa jadi secara psikologi misalnya Sintayong sudah tidak berkenan misalnya melatih tim nasional Indonesia.
Ya ini kan Satgas tim nasional harus mengambil langkah misalnya untuk segera mencari pelatih pengganti untuk Sintayong.
Tapi kan semuanya ini kan belum jelas karena apa yang muncul di permukaan ini kan pemberitaan dari media di Korea Selatan.
Perlu juga dikasih waktu federasi untuk berkomunikasi langsung dengan Sintayong.
Barangkali saja ini cuma sekedar bumbu-bumbu di tengah COVID-19 yang kemudian di tengah sepak bola yang saat ini.
Belum berjalan, komentar-komentar yang muncul dimunculkan ke publik ini menjadi sebuah bumbu-bumbu untuk penyegaran sepak bola.
Atau pemanasan untuk menjelang sepak bola kita bergulir kembali.
Yang pasti kehadiran seorang pelatih untuk persiapan tim nasional itu menjadi sangat perlu dan sangat dibutuhkan gitu kan.
Nah, seharusnya misalnya bisa jadi kalau kemudian latihan yang ingin dilaksanakan di lapangan belum bisa dilakukan.
Kan misal bisa ada komunikasi dengan federasi.
Dilakukan secara virtual latihan tersebut sehingga kemudian pelatih juga bisa memantau kondisi terakhir para pemain.
Saya pikir banyak contoh yang diberikan oleh baik itu klub-klub di Eropa atau tim nasional di Eropa bagaimana mengatasi pandemi saat ini.
Tapi kemudian kondisi dan psikologi para pemain tim nasionalnya atau klubnya tetap terjaga dengan adanya latihan-latihan yang menggunakan teknologi.
Tapi seperti dikatakan tadi benar.
Kehadiran pelatih itu sangat penting untuk mempersiapkan tim nasional. Bagaimana kemudian tim nasional mau melatih kalau pelatihnya tidak ada.
Nah, kalau kemudian misalnya konflik yang terjadi saat ini sudah merasa tidak betah dan sebagainya, tidak nyaman dan sebagainya, seperti yang tadi disampaikan oleh media di Korea Selatan.
Ini kan kemudian tinggal bagaimana federasi mengambil sikap terhadap situasi ini.
Dengan melihat tentunya ya kontrak yang sudah disepakati bersama.
Saya melihat bahwa seharusnya misalnya seorang pelatih tim nasional tidak kemudian mengumbar problematika.
Yang ada saat ini di tengah misalnya situasi yang menurut saya memang situasi yang abnormal ya kita saat ini.
Permintaan Sintayong juga bisa jadi akan menjadi problem Indonesia.
Dan bisa jadi problem Sintayong untuk ke Indonesia akan jadi problem dia sendiri.
Nah, bagaimana titik temu di tengah COVID ini bisa dihasilkan sehingga kemudian yang muncul lagi-lagi ya kabar baik tim nasional kita.
Komunikasi semuanya harusnya bisa dibicarakan. Bahkan tadi Pak Syarif juga bilang.
Diberikan kesempatan minggu depan ya, Pak Syarif ya, undangan yang disampaikan.
Dari kami di PSSI sebetulnya kan secara resmi komunikasi itu pekerjaan itu lancar.
Bahkan ketawa-ketawa di Zoom itu nggak ada masalah.
Kami hanya kaget itu dari sejak kemarin barangkali karena ada berita-berita ini.
Saya sendiri shock, kok begini sih?
Dia ini pelatih atau lagi kampanye mau jadi ketua umum PSSI gitu atau gimana sih?
Pak Syarif, minggu depan itu artinya undangan yang diberikan oleh PSSI itu undangan secara virtual atau undangan ini harus ke sini, harus balik ke Indonesia?
Ya, harus balik ke Indonesia karena kesimpulan kita.
Kita sudah harus mulai on the pitch ya.
Kalau virtual terus kan nggak benar juga gitu.
Nah, tapi sikap saya yang ditugasi untuk bertanggung jawab soal ini.
Yang penting kita tidak melanggar kontrak.
Nah, kalau dia memang seperti itu statementnya, datang dong ke kita di sini.
Kita selesaikan baik-baik.
Apakah putus atau kawin apa diterusin kan begitu.
Tenggat waktu diberikan oleh PSSI sampai dengan minggu depan.
Sebagai pemberi kerja kepada penerima kerja.
Ini tidak bisa dipenuhi oleh pelatih Shin Tae-yong.
Minggu depan tenggat waktu ini.
Apa yang akan dilakukan?
Karena tadi juga Pak Syarif sebutkan kan.
Ini ada kontrak kerja dan segala macam kan?
Tanggung jawab saya itu melaporkan kepada ketua umum.
Jadi belum ada pernyataan.
Umum adalah pihak yang berwenang mewakili federasi dalam hal berkontrak.
Di luar dan di dalam dan di luar pengadilan, kan kira-kira begitu.
Jadi saya akan laporkan.
Apa yang kami rasakan, kami alami, kami nilai begitu.
Untuk menjadi memberikan rekomendasi kepada ketua umum.
Untuk kemudian nanti biasanya kan ada rapat exco.
Memutuskan apakah diteruskan atau tidak.
Itu bukan di tangan saya.
Termasuk kalaupun tidak.
Apakah ada rencana mengganti untuk pelatih Shin Tae-yong dengan pelatih yang lain?
Itu juga masih nanti akan diputuskan ya.
Silakan terakhir tanggapan Anda.
Kita masih lihat ya.
Kita masih membaca sampai dengan minggu depan.
Apakah pelatih Shin Tae-yong akan kembali ke Indonesia?
Menjalankan kembali kewajibannya.
Tapi kalau misalnya tidak.
Harus ada plan A.
Harus ada plan B.
Ya, saya pikir memang harus ada plan A, plan B.
Bahkan PNZ ya.
Yang disiapkan oleh Federasi Sepak Bola kita.
Terkait misalnya bagaimana masa depan Sintayong.
Kan kita tidak tahu bagaimana komunikasi nantinya ke depan.
Yang dilakukan oleh Federasi Sepak Bola Indonesia atau PSSI.
Kepada Shin Tae-yong.
Apakah Sintayong kemudian ternyata bersikap untuk menyelesaikan kontrak yang dimiliki saat ini.
Artinya sudah tidak nyaman untuk melatih tim nasional Indonesia.
Dan PSSI harus siap untuk mencari pelatih pengganti.
Karena bagaimanapun kalau kita melihat struktur posisi Sintayong saat ini.
Sangat strategis sekali.
Selain pelatih timnas Indonesia.
Dan timnas Indonesia akan bermain loh.
Di Piala AFF.
Yang akan digelar pada.
Akhir November nanti.
Bahkan akan dilakukan dalam bentuk home away.
Kemudian juga ada tim nasional U19.
Yang akan tampil di Piala Asia.
Dua posisi yang saat ini diisi oleh Sintayong.
Menjadi posisi yang sangat strategis sekali.
Nah, karena itu memang harus segera diambil sikap.
Yang terpenting menurut saya adalah saat ini.
Beberapa kali memang ada sedikit mispersepsi dengan Sintayong.
Dan itu terjadi karena problem terjemahan misalnya.
Nah, bisa jadi kita.
Saya sih berpikir baik saja gitu kan.
Bisa jadi ini salah interpretasi.
Yang kemudian bisa selesaikan oleh federasi dengan sebaik-baiknya.
Tapi resiko terburuk.
Misalnya Sintayong sudah tidak berkenan untuk melatih Indonesia.
Ya, selesainya semuanya kan bisa dilihat dari kontrak yang sudah dibuat.
Apakah kemudian merugikan federasi?
Federasi bisa melakukan tuntutan.
Misalnya terhadap sikap yang tidak gentleman.
Atau tidak sesuai dengan isi kontrak yang tidak disepakati bersama.
Yang terpenting saat ini adalah bagaimana kemudian federasi bisa menyelesaikan ini dengan secepat cepatnya.
Agar ya itu tadi.
Jangan sampai kemudian ini seperti bola salju, bola liar.
Yang akhirnya memunculkan paradigma negatif tentang sepak bola kita.
Selalu yang muncul sensasi dan kontroversi.
Harus disegerakan segera.
Kalaupun berakhir oke putus gitu ya.
Anda melihat apakah ada orang-orang
Dan juga mungkin lebih dari Shin Tae-yong yang juga bisa PSSI rekrut nih.
Ya, saya pikir banyak ya.
Pelatih yang misalnya kaliber sekelas Sintayong.
Tapi kan bukan cuma sekedar mengganti.
Kita kan juga harus melihat apakah kemudian pelatih ini sesuai dengan visi misi yang ada di Federasi Sepak Bola Indonesia.
Mereka dengan apa namanya karakter bermain tim nasional Indonesia.
Nah, problem ini kan yang di awal.
Kontrak itu kan sudah disepakati bersama-sama.
Kalau kemudian ada pelanggaran atau ada masalah di kontrak yang kemudian harus diselesaikan di tengah jalan.
Yang problem ini bisa jadi misalnya Sintayong yang tidak profesional.
Dalam tanda kutip ya.
Misalnya dengan tidak mau melanjutkan tugas dengan target target yang sudah dicanangkan.
Atau misalnya problemnya justru Sintayong yang angkat semuanya.
Dan federasi juga harus siap untuk memberikan jawaban terhadap problem-problem yang dihadapi saat ini.
Semoga ada jalan terbaik.
Semoga ada solusi terbaik.
Terima kasih Pak Syarif Bastaman, Ketua Satgas Timnas Indonesia.
Kemudian Mas Akmal Marhali, koordinator dari Save Our Soccer sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.